Partai Amanat Nasional hampir memastikan akan bergabung ke koalisi Prabowo Subianto.
Sikap resmi PAN akan disampaikan dalam forum Rapimnas Partai.
Selain itu, PAN telah menyiapkan 4 skenario capres-cawapres yang akan disodorkan ke Gerindra dan PKS.
Petinggi PAN membeberkan arah dukungan partainya lebih condong bergabung ke koalisi Prabowo.
Setelah mendengar aspirasi kader daerah.
Sikap resmi PAN akan diumumkan saat Rapimnas akhir Juli nanti.
PAN juga telah menyiapkan 4 skenario capres-cawapres.
Yakni pasangan Prabowo Zulkifli Hasan, Prabowo Anies Baswedan, atau pasangan Anies Baswedan Gatot Nurmantyo. Kalau yang jiwa lemah,
PAN akan tetap bersama Gerindra meskipun nantinya tidak mendapat posisi cawapres.
Menurut PAN, partainya lebih memprioritaskan menyodorkan pasangan capres-cawapres alternatif untuk rakyat.
Kalau dari internal kami tentu mengusung Bang Jul ya, Prabowo Bang Jul.
Kalaupun misalkan di luar Prabowo Bang Jul, misalkan nanti ada paket Prabowo Anies, kami siap juga.
Kalaupun nanti ada.
Paket Anies Gatot kami siap juga.
Atau nanti intinya dari empat orang nama ini yang insya Allah akan mengkerucut nanti di format koalisi.
Kalau Anies kan tentu semua syarat untuk menjadi capres kan ada di Anies ya kan.
Tetapi sekali lagi PAN kan tidak cukup untuk mengusung secara sendirian karena hanya 8,9%.
Nah, PAN dengan Gerindra sudah cukup.
Nah, artinya kalau disepakati dua partai ini langsung bergabung dan mengusung pasangan.
Insya Allah dalam waktu dekat akan kami umumkan siapa capres dan cawapresnya.